Hotel berbintang di Kota Bandung tahun ini wajib menggelar pertunjukan seni budaya.
Tujuannya untuk meningkatkan okupansi hotel dan melestarikan budaya.
Hal ini disambut baik oleh seniman Kota Bandung.
Iman Soleh adalah satu dari sekian banyak seniman di Kota Bandung.
Menurutnya, pertunjukan seni di Kota Bandung semakin jarang ditemui.
Padahal kota Bandung ini memiliki segudang bentuk kreativitas yang layak diperhitungkan.
Karena itu, kewajiban hotel di Kota Bandung menggelar pertunjukan budaya disambut dengan sukacita.
Iman meminta komitmen tersebut terus bisa terjaga dan seniman segera dirangkul.
Selama ini, belum ada pembahasan khusus dari pemerintah kota soal kewajiban pertunjukan seni di hotel.
Ini juga respon dari keinginan pemerintah tentang pemajuan kebudayaan.
Sehingga turunnya ke Kota Bandung mungkin dengan Perda.
Wallahualam, tetapi mudah-mudahan seniman ikut dilibatkan.
Manfaatkan secara penuh, bukan hanya teman-teman di seni pertunjukan teater.
Saya kan teater ya, bagaimana bisa masuk hotel?
Anjuran menggelar pertunjukan seni budaya di hotel berbintang memiliki landasan hukum.
Peraturan Daerah Nomor 5 Tahun 2020.
Pemerintah Kota Bandung melalui Dinas Pariwisata dan Budaya tengah gencar.
Melakukan sosialisasi ke sejumlah hotel berbintang di Kota Bandung.
Aturan tersebut bertujuan untuk meningkatkan okupansi hotel serta melestarikan budaya.
Tahun 2018 ini harus segera dilaksanakan dan ini harus segera ditegakkan perda ini.
Dan gerakannya juga harus masif ya.
Kita harus serius nih dalam hal pelestarian seni tradisi ini.
Karena kami juga pemerintah kota juga dituntut oleh warga juga ya, terutama budayawan itu ya.
Karena mungkin ada kekhawatiran juga ini kebudayaan asli kita, tradisional kita.
Takut mulai tergerus oleh budaya luar.
Sejauh ini, ada 70 hotel di Bandung yang diwajibkan menggelar seni pertunjukan.
Namun, hanya sekitar 8 saja yang telah menggelar pertunjukan.
Di antaranya hotel-hotel di atas bintang 3.
Sebetulnya kita udah reguler juga setiap hari Minggu.
Jadi untuk saat ini mungkin kita akan meluaskan.
Jadi entah itu dari segi tarian, alat musik, kecapi, atau angklung seperti itu.
Sudah sejak dari kapan sih, Pak?
Kalau dari Savoy Homann sendiri sih udah berjalan cukup lama ya.
Udah dari tahun-tahun sebelumnya.
Persatuan Hotel dan Restoran Indonesia menyayangkan keterlambatan penegakan peraturan daerah ini.
Namun, PHRI tetap mendukung langkah tersebut.
Bagi PHRI itu nggak ada masalah, kita siap ya.
Sebab saya pengen juga dan wajar lah hotel.
Apalagi ini kan hanya hotel sementara, hotel bintang 3 4.
Wajarlah mereka minimal satu minggu satu kali minimal.
Mereka mengadain penunjukan di.
Hotel dengan tujuan kita tuh agar supaya tamu-tamu hotel itu dengan kemacetannya di Bandung pada saat long weekend dan weekend.
Tamu itu kan sangat sulit untuk keluar.
Jadi kalau tamu tuh nggak keluar, kita berikan hiburan yang bagus di hotel.
Pemerintah Kota Bandung bisa memberikan sanksi tegas mulai dari teguran secara berkala.
Hingga mencabut perizinan jika aturan menggelar pertunjukan seni budaya tidak diindahkan.
Tim CNN Indonesia.
Sederhananya faktor kemanusiaan itu, Mas, bahwa teman-teman waria ini adalah sudah mendapatkan
Diskriminasi semenjak mereka berani untuk mengatakan saya waria atau mungkin saya merasa.
Sebagai perempuan, baik bahkan terhadap orang yang terdekat kepada mereka, bapak ibu mereka. Semenjak
Itulah saya lihat sesuai dengan pemaparan mereka seperti itu, diskriminasi, ketidakadilan, selalu.
Mereka dapatkan. Sehingga kalau agama tidak hadir di situ untuk memberikan kenyamanan dan jaminan.
Keamanan kepada mereka, saya pikir mereka akan semakin jauh dan akan lebih terdiskriminasi lagi.
Sore menjelang, dimulailah pengajian di sebuah rumah di kawasan Kota Gede, Yogyakarta.
Pesertanya adalah wanita, pria, atau.
Waria, sebuah istilah yang merujuk pada orang yang terlahir sebagai laki-laki, tetapi merasa dirinya.
Perempuan. Di banyak daerah, istilah untuk itu bisa beragam. Seperti
Banci, bencong, wadang, wandu, dan lain-lain.
Tetapi sore itu dan sore-sore yang lain, dua kali seminggu.
Mereka menyebut diri sebagai santri yang belajar agama.
Kegiatan ini biasa dilakukan sambil menunggu kedatangan Arif Nusafri Sitompul, dosen Institut Ilmu Al-Quran Yogyakarta, yang mereka panggil dengan sebutan Pak Ustadz.
Sudah lebih dari 10 tahun, Arief menyusuri gang sempit mengajari para waria di sini, di sebuah rumah yang dikenal warga Yogyakarta sebagai pesantren Waria Al-Falah.
Arief mengajar agama kepada para waria sejak pesantren ini berdiri pada 2008. Setelah ia lulus dari Fakultas Usuluddin Universitas Islam Negeri Sunan Kalijaga, Yogyakarta.
Sebuah berita tentang susahnya waria mendapatkan akses belajar agama mendorong Arief mengajar di sini.
banyak di antara teman teman bahkan gak pernah ngaji misalnya sholat juga gak ada jika banget
banyak di antara teman teman bahkan gak pernah ngaji misalnya sholat juga gak ada jika banget
Sholat juga nggak bisa kalau untuk yang muslim misalnya. Saya nggak tahu.
Beberapa teman-teman yang non muslim juga akan kesulitan juga aksesnya karena dulu juga ada.
Teman di sini yang non muslim dan kemudian sudah meninggal kebetulan. Sama akses untuk dia ke
Gereja juga agak rumit dengan berpenampilan seperti itu, maksud saya berpenampilan seperti
Perempuan. Dan seperti itulah yang kemudian terjadi kepada teman-teman kan, sehingga akses untuk mencari.
Ilmu pengetahuan tentang agama, nggak usah agama yang lain juga, tapi khusus karena saya bicara.
Tentang itu, akses agama itu emang sulit bagi mereka, sehingga kenyataannya emang banyak yang.
Bisa baca Al-Quran, bahkan sholat, kemudian yang seterusnya dan seterusnya. Di Indonesia, sosok Arif mungkin.
Anomali. Kebanyakan orang menganggap menjadi waria adalah penyimpangan dan berdosa. Tetapi bagi Arif,
Apa pun kontroversi tentangnya, waria mesti dipandang sebagai manusia yang punya hak untuk beragama.
Untuk mengenal Tuhannya. Kehadiran Arief disambut ratusan waria Yogyakarta yang ingin belajar mengaji.
Menurut catatan pesantren Al-Falah, dari sekitar 1.000 waria yang terdata di Persatuan Keluarga.
Berencana Indonesia Yogyakarta, sebagian besar pernah belajar di sini. Di pesantren, Arief biasanya
Memulai dengan mengundang satu persatu waria membaca dan mengulang hafalan surat Al-Quran di hadapannya.

sebagai seorang waria yang berpengalaman waria yang berpengalaman harus memiliki kemampuan untuk mengajukan
Surat-surat pendek dan bacaan sholat. Bagi Arief, yang penting ada kemauan dan konsistensi dari waria untuk belajar mengaji dan sholat.
Sekarang gini, yang menciptakan dia sebagai manusia kan Allah misalnya, atau Tuhan kan seperti itu.
Masa ketika dia datang untuk menghadap, mendekatkan diri sama Tuhan yang menciptakan dia, kita kok berani melarang itu maksud saya.
Sederhananya seperti itu. Ya kalau Allah sendiri membiarkan mereka untuk datang, kenapa kita harus melarang maksud saya?
Lebih dari 10 tahun, Arif Musafri mengajar di pesantren Al-Falah. Tidak sekalipun ia menerima bayaran.
Sambil bercanda, Arief mengatakan waria-waria ini tidak akan mampu membayarnya secara rutin.
Gajinya mengajar ilmu tafsir dan bahasa Arab di dua tempat, yaitu Pusat Bahasa UIN Sunan Kalijaga dan Institut Ilmu Al-Quran Yogyakarta, sudah lebih dari cukup untuk menghidupi istri dan dua anaknya.
Tahun ini juga bukan saat-saat yang mudah. Aktivitasnya mengajar agama kepada waria ibarat menantang arus pandangan mayoritas terhadap waria.
Hingga hari ini, aktivitasnya itu masih mengundang tanggapan sinis dari sejumlah kalangan.
Tapi bahwa ada beberapa teman-teman yang kemudian juga tidak sepakat dengan saya itu banyak yang seperti itu.
Ada yang mengatakan bahwa ya apa pun alasannya.

Terlepas dari itu semua, kalaupun misalnya orang lain lah menganggap itu menjadi sebuah kesalahan, ya udah.
Ya, berikan mereka ruang untuk mengekspresikan diri mereka sebagai manusia.
Berikan ruang kepada mereka untuk mengekspresikan bahwa mereka juga butuh spiritualitas seperti itu.
Bahwa mereka juga butuh ruang untuk beragama.
Kawasan Kota Gede, Yogyakarta.
Tempat pesantren Al-Falah berada.
Sudah lama dikenal sebagai kawasan santri.
Dominasi dan pengaruh santri sangat kental di sini.
Meski demikian, sejumlah warga sekitar pesantren mengaku tidak terganggu dengan keberadaan pesantren Al-Falah.
Mereka justru mengapresiasi.
Karena dibalik celotehan khas para waria dan cara mereka berpakaian.
Ternyata waria tetap mau belajar agama.
Kalau ada pesantren waria itu sebenarnya bagus ya.
Jadi mereka itu diajarkan tentang agama, bagaimana mengaji, bagaimana sholat.
Dan pokoknya diajarin tentang hal-hal yang berbau agama.
Dan pengharapannya sih sebenarnya pesantren waria itu mungkin bisa menyadarkan mereka bahwa.
Mereka tuh sebenarnya emang kodratnya laki-laki, jadi harus kembali kepada kodratnya.
Dan harus mencari pekerjaan sesuai kodratnya.

Dipandang itu lebih positif menurut saya.
Positifnya karena ya ada itu cenderung di pondok.
Nggak seperti dulu itu kalau malam di jalan itu kan sekarang lebih baik lah, lebih positif lah.
Bismillahirrahmanirrahim.
haqqis al quran wa william al haqq mihanu khabil ulam vlogu dan berikutnya
Aduwakum awliya'a tulqun.
Ayat suci Al-Quran dilantunkan dengan merdu oleh Novi.
Sejak pertama pesantren Al-Falah didirikan, Novi sudah ikut mengaji.
Tidak mengherankan jika bacaannya mantap dan lebih baik dari kebanyakan rekan-rekannya.
Novi tidak mau diwawancarai. Tetapi saat berbicara dengan saya,
Ia mengaku merasa nyaman di sini.
Tidak seperti dulu, ketika rasa takut mendapat penolakan saat belajar agama.
Cerita para waria di sini hampir sama.
Ditolak keluarga, susah mendapat penghidupan.
Atau bahkan sekedar kesempatan untuk belajar agama.
Karena itu, banyak waria yang hingga usia senja minim pengetahuan agamanya.
Karena mereka mengatakan.
Menciptakan laki-laki dan perempuan.
Waria itu tidak ada.
Kami ini ada.
Kami ini ciptaan Allah.
Kami ini sama dengan kalian.
Kami punya hak untuk menyembah Allah.
Itu yang ingin kami katakan kepada mereka.
Mereka menyangka bahwasanya.
Waria boleh beribadah.
Ketika kami sudah bertobat menjadi laki-laki.
Kami salah apa?
Kami ini menjalani ini dengan keriduan.
Kalau di kita ini ditanya dulu.
Apakah mau menjadi waria?
Kita pasti tidak akan mau.
Karena menjadi waria ini penuh diskriminasi.
Dibuat candaan, dimiskinkan.
Mana mau kami ada di situ.
Kalau bukan karena ini menjalani.
Selama 10 tahun, pesantren Waria Al-Falah sudah tiga kali berpindah tempat.
Semua alasannya adalah penolakan sekelompok masyarakat.
Bangunan yang sekarang ditempati adalah rumah Sinta Ratri.
Yang juga bertugas mengelola pesantren.
Ia membebaskan waria mengekspresikan kenyamanan spiritual masing-masing.
Perda itu tadi atau.

Menunaikan sholat misalnya.
Ada waria yang lebih nyaman memakai sarung dan memasang kopiah.
Karena merasa saat beribadah harus tampil sebagaimana dirinya ketika dilahirkan.
Ada juga yang memilih mengenakan mukena.
Karena merasa dirinya perempuan meski terlahir laki-laki.
Lebih bisa dekat dengan Allah.
Subhanahu wa Ta'ala.
Lebih nyaman, lebih bisa diterima.
Lebih bisa ada apa? Tempat untuk waria-waria itu untuk beribadah dengan nyaman.
Jadi ketika ada ponpes itu kan ya sudah, kita tidak usah merasa malu.
Untuk campur dengan perempuan.
Atau kita tidak usah merasa risih ketika kita campur dengan laki-laki.
Sangat besar. Yang dulunya aku tidak bisa membaca Iqra.
Yang aku dulunya tidak bisa bersembahyang dengan rutin.
Ataupun aku dulu tidak bisa membaca surat-surat pendek.
Akhirnya aku sekarang bisa.
Bisa membaca surat-surat pendek. Wa ma dadu.
Apa yang sudah ia kerjakan membuatnya yakin.
Bahwa masyarakat mulai berhenti memandang waria dengan berbagai prasangka.
Menurut Arief, waria adalah realitas sosial yang hidup.
Misalnya Quran Surah An-Nur ayat 31.
Di situ ada di awal-awal dijelaskan bahwa ada golongan laki-laki.
Yang kemudian diperbolehkan untuk melihat aurat perempuan, nah, seperti itu.
Bapak, saudara, itu kan lumrah saya pikir.
Tapi kemudian ada golongan sebelum akhir ayat itu ada di situ.
Bahwa ada pengakuan di situ, Mas.
Ada golongan laki-laki ghairu ulil irbah minar rijal yang tidak punya hasrat seksual terhadap perempuan.
Jadi jelas diakui dalam Al-Quran itu.
Pengakuan terhadap ada golongan laki-laki yang tidak punya hasrat seksual terhadap perempuan.
Jelas ada dalam Al-Quran.